Ajang pertemuan mahasiswa elektro se-Indonesia ini dilaksanakan selama 3 hari.
Di Politeknik Negeri Jakarta.
Dan dalam event ini Politeknik Negeri Malang lagi-lagi keluar menjadi juara.
Adu kecanggihan berbasis teknologi tingkat nasional.
E-Time 2018 dimeriahkan oleh 500 mahasiswa dari 20 universitas di Indonesia.
Kompetisi ini dibagi menjadi tiga kategori.
Yaitu robot mini industrial atau RMI.
Salah satu kompetisi yang terus berkembang adalah RMI.
Adapun robot yang digunakan adalah robot manual dan otomatis.
Atau aplikasi pengembangan dari robot line follower.
Sedangkan robot manual menggunakan joystick.
Dan mampu memindahkan objek.
Dengan cepat dan tepat.
Salah satu pemenang RMI adalah dua mahasiswa Elektro Politeknik Negeri Malang.
Robot mini industri itu tidak hanya line follower biasa.
Selain line follower, kita harus membawa item atau barang dari garis start ke garis finish.
Jadi tidak hanya mengutamakan kecepatan.
Jadi kita harus mengutamakan kecepatan juga.
Karena kita diharuskan membawa item atau barang.
Maka kita harus membuat yang namanya gripper atau pencapit untuk membawa item tersebut ke garis finish.
jadi kita harus membuat yang namanya gripper atau pencapit untuk membawa item tersebut ke garis finish
Agar item tersebut bisa dicapit dan dibawa ke garis finish.
Panitia E-Time optimis setiap kompetisi nantinya akan dapat digunakan oleh masyarakat luas.
Tema dari ITM tahun 2018 ini mengangkat tema teknologi through imagination gitu.
Di mana pemikiran berasal dari sebuah imajinasi gitu.
Kita merealisasikan sebuah alat berawal dari sebuah imajinasi yang ada di pikiran kita.
Selain adu ketangkasan, programmer dan pembuat robot se-Indonesia.
Ajang ini diharapkan juga sebagai wadah regenerasi.